Datang, ntar tukang kredit yang lagi utang datang. Aduh.
Coba Bang Diman dicari lagi, siapa tahu terselip itu buku-buku tentang
Caranya menangkap hantu burung. Maaf Pak RT, saya nggak punya buku tentang itu.
Masa sih? Katanya lengkap. RT, RT, coba deh lihat tuh. Tuh di situ banyak banget.
Buku tentang ilmu hitam, Pak RT. Tuh, katanya ada.
Burung apaan nih? Kok tahu? Coba aku lihat.
Burung. Jangan.
Jangan. Rafa, Rafa bangun, Rafa, Rafa bangun sayang.
April, April bangun nak. April, April, ayo bangun, bangun, bangun, bangun, jangan pingsan di sini.
Aduh, pingsannya cari yang enak atuh.
Pingsan tuh di hotel, kenapa pingsan di sini?
Aduh, loh ini Bella sama Ali, ini Bellanya kenapa, Li?
Bella tergelincir, Mi, gara-gara dikejar sama hantu burung itu.
Ya Allah, Bella, kamu gak apa-apa ya Allah. Kumaha tuh ya jalanan, cingkluk atuh.
Itu suara hantu manusia kepala burung itu.
Itu dia hantu manusia berkepala burung.
Ayo buruan masuk. Ayo cepetan. Ayo buruan, buruan. Ayo cepet, cepet, cepet.
aduh takut nih
Takut, Mami. Aku takut nih. Ayo cepetan kita harus pulang.
Rafa, ya Rafa, Mami juga takut. Zara juga takut.
Iya, Mami juga sedikit. Banyak deh.
yang penting kita banyak banyak berdoa aja deh
Aja deh. Bu Ranti, mending Bu Ranti.
Iya, Bu Messi.
Mending Bu Ranti ngorbanin diri deh keluar.
Bu Messi, kenapa jadi saya yang dikorbanin?
Bu Messi aja, Bu Messi kan anaknya cuma satu. Kalau
Ya, Bu Messi saya yang ngurusin, tenang aja.
Enggak juga keles, tapi takut.
Bu Messi sih ngempanin saya, emangnya saya umpan apa?
Suaranya kok udah hilang, Messi.
Udah hilang kayaknya hantunya.
Hantu kepala burungnya istirahat capek.
Masa hantu kepala burung bisa istirahat gimana sih?
Dia teh kan hantu, gak ada capeknya.
Aja bosen karena kita diem tadi.
Iya bener juga. Berarti kita semua jangan ada yang bersuara ya.
Ah, jangan, Kak, ntar hantunya culik kakak lagi, kan serem.
Datang lagi ternyata. Saya bilang juga apa Bu Messi sih ngomong.
Diam makanya, jangan baru.
Buka dong yang di dalam.
Ini kayak suaranya Mochi sama Adam deh. Iya.
Itu siapa?
Aduh, Mochi ada.
Beneran itu Mochi sama Adam?
Kok suaranya mendem?
Emang begitu kan di luar.
Mochi, Adam, kenapa badan kalian bengkak di luar?
Hei, emang dari sononya udah bengkak, Bu Messi.
Ari Bu Messi kumaha sih?
Kali.
Mochi sama Adam, tadi manusia burungnya masih ada di luar gak?
Yang kepalanya burung itu.
Menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi baca, nggak ada apa-apa di luar.
Gak ada apa-apa. Emang dia bisa baca ya?
Bisa lah soalnya.
Ih, bener Ibu Ranti, apa kata saya? Dia capek, capek beli minuman mungkin.
Mungkin dia jajan bubur ayam.
Daripada bercanda aja.
Datang lagi jangan-jangan. Burung gak datang.
Ntar tukang kredit yang lagi utang dateng.
Eh, gimana sih?
Coba Bang Diman dicari lagi.
Siapa tahu terselip itu buku-buku tentang caranya menangkap hantu burung.
Maaf Pak RT, saya nggak punya buku tentang itu.
Masa sih? Katanya lengkap.
RT, RT, coba deh lihat tuh.
Tuh di situ banyak banget buku. Buku tentang ilmu hitam, Pak RT.
Tuh, katanya ada.
Pak RT, saya berani sumpah deh Pak RT, saya benar-benar nggak punya buku tentang itu.
Dan itu bukan buku saya, Pak RT. Saya juga nggak tahu datangnya dari mana.
Nah, coba itu.
Eh, Mang Diman, di situ buku adanya di toko Mang Diman, ya.
Mana mungkin tuh punya PRT. Ah, gimana sih?
Hebat maneh pinter.
Jangan-jangan Mang Diman memang belajar ilmu hitam atau menyembunyikan sesuatu.
Saya malah curiga, jangan-jangan Mang Diman juga yang membuat teror di kampung kita ini.
Kalau sampai itu terbukti, saya bisa tuntut Mang Diman loh.
Bapak-bapak, saya mohon perhatiannya. Saya harap Bapak pulang sekarang juga.
Soal ini biar saya yang urus. Toko ini akan ditutup selamanya, Pak.
Hah? Yang benar?
Ya bagus lah kalau gitu. Biar gerak, biar tenang semua warga. Betul nggak sih?
Iya, betul, betul, betul. Betul banget.
Yaudah, saya pamit ya.
Mari Pak RT.
Sampai hati ya kamu sama Bapak. Tega-teganya kamu janji sama Pak RT dan orang-orang untuk menutup toko buku Bapak ini.
Apa kamu nggak tahu kalau bapak itu sayang banget sama toko buku ini?
Iya, Pak. Lela ngerti. Tapi Lela tuh nggak mau, Pak. Bapak jadi bulan-bulanan warga.
Jadi lebih baik toko ini tuh ditutup selamanya.
Aku nggak mau, Pak. Bapak terus-terusan dituduh.
Kasiannya Mang Diman, tokonya harus tutup.
Iya, mau gimana lagi, Kak?
Daripada hantu kepala burung itu datang.
Rafa sih takut. Ih, serem.
Siapa tuh? Dia senang banget sih lihat tokonya Mang Diman tutup.
Ada yang nggak beres nih.
Aku
Waduh, apa nih? Loh, ini kan kepala burung yang menghantuin kita dari kemarin.
Lampunya kenapa mati ya?
Kok ada yang pakai baju ini ya? Bukannya saya udah buang.
Jangan-jangan ini.